Haji melakukan screening atau penapisan kesehatan terhadap jemaah haji lansia dan resiko tinggi.
Screening dilakukan untuk mendeteksi dan memonitor kondisi kesehatan jemaah haji selama di Tanah Suci, Saudara.
Screening kesehatan dilakukan di masing-masing sektor yang berdekatan dengan hotel jemaah.
Petugas mengecek kesehatan jemaah haji lansia dan resiko tinggi.
Guna memonitor kondisi kesehatan jemaah haji.
Screening kesehatan difokuskan ke sejumlah penyakit beresiko tinggi.
Nantinya hasil screening juga akan dijadikan rekomendasi petugas.
Dalam menentukan siapa saja jemaah yang dapat wukuf di Arafah secara mandiri atau harus dibantu petugas.